Kalau boleh tahu Tasya sakit apa ya?
Sekarang sih Tasya lagi diperiksa.
Keadaannya masih lemah.
Wah, saya ikut prihatin ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Boleh nggak aku jenguk Tasya?
Bukannya Om larang kamu.
Tasya sedang diambil tindakan.
Coba Bapak bicara dari hati ke hati.
Dengan anak Bapak.
Siapa tahu lebih terbuka.
Anak Bapak tidak perlu dirawat.
Oke, baik. Terima kasih, dok.
Udah selesai yuk.
Makasih, Dok.
Jadi kamu cuma peduliin dia, Mas?
Sekarang kamu lebih sayang sama dia ya dibandingkan aku.
Kamu gak usah balikin keadaan soal aku yang salah ya.
Tapi kamu loh yang bikin aku mikir kayak gitu.
Aku cuma mikirin kesembuhan Tasya itu aja.
Aku tahu Tasya sakit keras, Mas.
Tapi jangan jadikan alasan dong.
Aku gak mau ribut ini di rumah.
jemburunya giselle sama tasya benar benar bikin aku penasaran ya
Benar bikin aku pusing.
Harusnya Gisel peka kalau benar-benar sayang sama Tasya.
Bapak di mana, Pak?
Saya di rumah sakit.
Ini dari tadi Tasya nanyain Bapak terus.
Gisel nggak ada di sana? Nyonya.
Barusan aja keluar dari ruang rawat.
Saya nggak tahu lagi ke mana.
Saya ke sana sekarang.
Apa kata dokter, Pak? Nggak ada yang serius kan? Dokter bilang
Nggak ada yang perlu dikhawatirkan. Naura sayang. Kamu
Kalau papa lagi nggak ada di rumah, Oma suka marahin kamu.
Gak apa-apa. Ini gak apa-apa beneran. Kamu jujur aja sama papa.
Enggak kok, Pa. Oma baik sama aku, Oma perhatian sama aku.
Aku yakin Aura masih nyembunyiin sesuatu.
Mungkin ini yang jadi beban pikiran Aura.
Pak, udah Pak. Sebaiknya jangan dipaksa.
Takutnya nanti malah.
Malah semakin tertekan anaknya.
Kalau gitu sekarang kita pulang.
Ya, biar cepet sembuh.
Oh iya Pak, saya tadi ketemu sama Pak Vero.
Vero? Oh, kamu kenal sama dia?
Dan dia di sini karena anaknya lagi sakit.
Dirawat di rumah sakit ini juga.
Sakit. Iya, benar. Pa.
Papa temenin aku ya. Aku mau jenguk Tasya.
Ruang rawatnya ke situ.
saya menang tante lancar
Pak Raka?
aku tahu gak
Kalau boleh tahu Tasya sakit apa ya?
Sekarang sih Tasya lagi diperiksa.
Tapi keadaannya masih lemah.
Wah, saya ikut prihatin ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Om Vero, boleh nggak aku jenguk Tasya?
Aura, bukannya Om larang kamu.
Tapi sekarang Tasya sedang diambil tindakan oleh dokter.
Jadi kita emang gak boleh masuk.
Ya Aura, nanti kalau Tasyanya udah sembuh dan udah bisa dijenguk.
Kita datang lagi ke sini.
Papa temenin deh, ya.
Saya akan kabari Pak Raka kapan Tasya boleh ditemui.
Jadinya sakitnya kambuh lagi.
Kenapa aku merasa cemas sama keadaan anak Pak Vero?
Aku bahkan gak kenal sama anak itu.
Pasti karena tadi aku keingetan sama Bening.
Aura udah, jangan sedih.
Tante temenin kamu.
Vero, nanti Om kabarin aku ya.
Kalau misalnya Tasya udah bisa dijenguk.
Pak, kami permisi dulu.
Pak Vero, salam untuk anak Bapak.
Semoga cepat sembuh.
Semoga cepat sembuh.
Mari, Pak.
jar saya biarkan ontario
Bunda.
Aku.
ia pergi aja
Tasya harus tenang dulu ya.
Jangan banyak gerak.
Aku tadi habis beli obat di apotek.
Kepalaku pusing, Mas.
Abis berdebat sama kamu.
Kan kamu bisa tunggu aku pulang dulu.
Baru kamu pergi.
Ya enggak, kan kamu bisa telepon aku.
Kalau mau pergi.
Udah lah mas, aku tuh capek loh.
Ribut terus sama kamu.
Aku juga gak mau ribut, apalagi Tasya lagi sakit.
Aku dengar suara bunda aku.
Aku pengen ketemu.
Sama bunda aku.
Iya, tapi sekarang.
Tasya tenang dulu.
Sebentar lagi setelah pemeriksaan ya.
Apa?
aku ingin berubah
Perasaan aku aja.
Tapi aku dengar suara Bunda.
aku denger suara bunda
Bunda tadi jelas.
Banget. Aku.
Kangen banget sama Bunda.
Suster, sekarang keluarga pasien boleh disuruh masuk ya.